eh stop stop jangan dipasuk jangan dipasuk
Acak-acakan lagi.
Accessories, please. Oh, no, no, no, no, no, no, no, no, no, no.
That's blue.
Daddy, they're so stupid. Udah.
Kayaknya nasinya udah basi deh.
Diapain ya biar
Enak.
Pada suka.
Cari, mobil barunya udah datang belum?
Laura, Daddy kan udah bilang.
Nanti sore baru dikirim ke sini mobilnya.
Aku ke sekolah pakai apa dong?
Ya pakai mobil yang biasa dong.
Itu kan banyak mobil di depan.
Aku mau yang baru.
Aduh, pelan-pelan dong.
Kaki aku sakit tau.
Pakai dipakein sama pembantu segala.
Nggak bisa pakai sendiri apa?
Aku tuh sibuk, tahu nggak sih?
Ya udah, sekarang aku mau berangkat.
Anakmu itu manja sekali.
Nih, datang nih.
kasih kasih kasih
Nasinya nggak enak ya?
Enggak kok, enak.
Enak.
aaah enak gak kak aduuh
Pelan. Enak kok, Kak. Aduh.
Masa yang kayak gini dibilang enak sih?
Gak apa-apa, kan dibikinnya pakai kasih sayang.
Ya udah, nanti kalau Karangga sama Kak Opi gajian, kita bakal makan yang paling enak.
Tapi sekarang kalian harus sabar. Kalian harus menghargai apa pun yang di depan kalian.
Ya, termasuk sarapan ini.
Om Ella ngapain di situ?
Udah. Hari ini aku menyetir, so minggir ya, minggir.
Whatever.
Jangan lupa beli obat buat Tika ya.
Pakai yang kemarin aku kasih aja.
Loh, Kak, uang itu bukannya untuk bayar utang warungnya Simbo?
Kesehatan Tika lebih penting.
Yaudah kalau gitu.
Aku coba usahain aja deh kasbon ke kantor ya.
Yaudah kalau gitu Opi pergi dulu ya, Kak.
Kalau jalan hati-hati dong.
Mentang-mentang punya mobil baru.
Datangnya telat deh.
Itu bukan mobil baru.
Belum datang mobilnya.
Kok bisa sih, Ra?
Oh, emang bokap lo nggak nyogok dealernya apa?
Emang bisa disogok ya?
Ya bisa lah, Ra.
Aduh, gimana sih Laura?
Lo tuh kalau nyetir pakai mata.
Aduhnya pakai dengkul.
Kok datang-datang ngamuk kayak gini sih?
Habis kesambet setan apa lo, ha?
Dia bukan kesambet, dia tuh buta.
Eh, jangan mentang-mentang lo punya mobil.
Lo bisa seenaknya gitu aja.
Iya, nenek moyang gue yang punya jalan.
Makanya, lo jangan halangin jalan gue.
Eh, lo kebangetan banget.
Banget ya.
Bukan berarti karena lo masuk sekolah ini karena beasiswa.

Mau digusur, Kak? Digusur? Iya, kamu kita.
Usir kita gitu aja dong, Bang. Iya justru.
Itu kita kagak punya surat yang kuat. Jadi mereka punya hak buat ngegusur kampung kita. Terus bagaimana dong? Kalau kita digusur semua kita tinggal di mana? Maaf Pak, permisi. Ya. Tadi ada surat dari bank yang memberitahukan bahwa kartu kredit Bapak sudah over limit.
Loh, saya kan udah lama nggak pakai kartu kredit.
Tapi di sini diberitahukan, Pak, bahkan pemakaiannya pun bukan kartu Bapak, Pak.
Tapi kartu tambahan.
Atas nama anak Bapak, Laura.
Coba, coba saya lihat perincian tagihannya.
Ada, ada, Pak.
Wah, ini keterlaluan nih.
Baju ada yang 35 juta, sepatu, beli handphone, pesta, aduh.
Kamu simpen deh.
Bukannya saya mau ikut campur nih, Pak.
Ya, kenapa, Gun?
Akhir-akhir ini saya lihat kebiasaan Mbak Laura belanja semakin menjadi-jadi deh, Pak.
Dia itu kan pewaris perusahaan ini, Pak.
Apa kalau itu dibiarkan tidak menjadi berbahaya, Pak?
Ya betul juga sih, Wan.
Daddy, mobil barunya kapan datang?
Teman-teman aku udah nanya nih.
Laura, Daddy perlu bicara sama kamu.
Ngobrol tentang itu nanti aja deh.
Sekarang aku lagi sama temen-temen aku.